Mohon Lang, kasih.

jadi mama bikinin
Apa-apa, Lang.

Surat gue ke Gilang. Iya, licik banget kan si Mercy. Emang.
Ya setelah lo pergi, dia.

Banget sama gue.
Pasti dia mikirnya gue.

Ikan asin, jadi mama bikinin. Waduh, buah apa nih, Mah?
Nasi goreng ikan asin, mah. Iya. Wah, itu kan
Aku, Ma. Justru itu.

gue pengen tau
Ayo, ayo, ayo.
Ngomong apa? Wow, wow, wow, wow. Gilang, Gilang, Gilang, bebe. Aku mau. Aksan! Lu bisa diem gak sih? Gue mau ngomong sama Gilang. Hei! Aksan! Mendingan kamu sekarang urus anak gila itu ya.
Aku mau pergi.
Kamu urus anak gila.
aku mau pergi
Enggak.
Gilang, dengerin aku dulu, Gilang. Gilang, dengerin aku.
Udah pergi Dinda.
Pergi, pergi, pergi.
Topi dari abang.
Makan itu topi.
Ya. Aduh, ya pergi lagi.
Dia nggak ada di rumah.
Aku udah cari keliling rumah tapi tetep gak ada.
Aku emang salah sih.
Aku terlalu keras sama dia.
Ya aku mau cari Lia dong.
Cari sampai ketemu.
Yaudah, aku ikut.
Tapi aku ganti baju dulu ya.
Sikap Om Fauzan betul-betul beda.
Aku nggak ada ibu.
Dan semua orang.
Kenapa semua orang gak mau bilang sama aku apa yang sebenarnya terjadi?
Siapa sebenarnya papa aku?
Pa.
Papa nunggu di sini aja dulu ya.
Aku mau ke salon.
Aja untuk jelasin semuanya lah, aku mohon.
Sebenarnya.
Tapi ini semua gara-gara penyakit aku.
Aku harus operasi dan terapi di luar negeri.
Karena mereka bilang tumor aku itu berbahaya, Lang.
Ya, tapi syukurlah ternyata tumor aku itu jinak.
Dan aku berhasil sembuh.
Jadi aku ninggalin kamu bukan karena aku gak sayang lagi sama kamu.
Tapi aku cinta banget sama kamu.
Kalau kamu cinta dan kalau emang itu alasan kamu,
Kenapa kamu nggak jelasin dari awal?
Aku udah jelasin semua di surat yang aku titipin ke Mercy untuk kamu.
Tapi sama Mercy itu surat dibuang ke sampah, Lang.
Ju, kok lo ada di sini?
Gue udah jelasin semuanya ke Gilang tentang surat.
Yang gue titipin ke lo dan lo gak kasih ke Gilang.
Aku nggak nyangka kamu selicik itu, tau gak?
Selama ini aku salah sangka sama kamu, Mer.
Gilang, aku bisa jelasin.
Gilang, aku bisa jelasin.
Lepasin.
kalau kanya atau tidak menu itu jelasin
Fauzan itu teman lama.
Kan ibu kamu dan Fauzan sempat pacaran.
Tapi kemudian ibu kamu bertemu dengan Om.
Dan kita saling jatuh cinta.
Makanya Fauzan sangat membenci Om.
Karena dia berpikir Om merebut Ranti darinya.
Kamu memang sama sama bapak kamu.
Tukang rebut pacar orang.
Tukang bikin patah hati orang.
Kemudian om dan ibu kamu sempat menikah.
Tapi kemudian berpisah.
Tapi Om betul-betul nggak tahu kalau Ranti itu sempat mengandung.
Dan Om baru tahu sekarang kalau.
Ternyata Om memiliki kamu, Lia.
Jadi Om Yos tuh papanya Lia.
Ikut ibu.
Pulang. Ibu. Dinda, Dinda, Dinda. Tunggu dulu. Nih, Abang Aksan ada coklat khusus buat Dinda Mercy.
Tada! Nih, Abah Aksan denger ya, katanya tuh coklat bisa bikin orang jadi gembira.
Tuh. Lo bisa diem gak sih? Gara-gara lo, gue jadi nggak bisa ngejelasin semuanya ke Gilang. Gara-gara lo,
Gue jadi kena marah sama Gilang dan gara-gara lo, gue jadi dibenci sama Gilang, tau nggak? Gilang, Gilang.
Gilang mulu yang ada di otak lo. Lo gak ada pikiran sama sekali apa tentang gue gitu? Emang gak pernah?
Kenapa? Lo gak suka? Kalau lo gak suka, lo boleh tinggalin gue. Ah, Gilang mulu. Makanannya tuh Gilang.
Ibu harus jelasin semuanya sama Lia. Apa benar Om Yos ayah kandungnya Lia? Kamu tuh ngomong apa sih,
Lia ini udah gede, Bu. Lia harus dijelasin semua. Lia harus tahu siapa ayah kandung Lia. Aduh, ya udah deh.
Sekarang kita pulang dulu. Nanti Ibu jelasin di rumah ya. Lia nggak bakalan pulang sebelum Ibu jelasin semuanya.
Baik, Ibu akan katakan yang sebenarnya. Lia memang putri Pak Yos.
Ibu nggak bisa cerita sama Lia selama ini karena ibu takut, nak. Ibu takut kamu nanti
Dicelakain sama Bu Ingrid. Kan kamu tahu kan seberapa bencinya dia sama kita. Kamu boleh marah sama ibu.
Tapi ibu mohon jangan tinggalin ibu ya. Ibu nggak bisa hidup nggak sama kamu. Kamu adalah satu-satunya.
Yang paling berharga dalam hidup ibu. Ibu nih ngomong apa sih, Bu? Lia tuh sayang banget sama
Ibu. Dia juga satu-satunya orang yang dia milikin, Bu. Nggak mungkin dia pergi dari Ibu.
Lia, kamu janji ya sama ibu. Kamu jangan pernah pergi dari rumah ini lagi.
Ya, kamu tuh udah bikin ibu sama Om Fauzan cemas, tahu nggak? Iya, Bu.
Juwita, kayaknya dia nggak senang deh lihat aku pulang.
Maafin gue deh, ya. Gue bakal ngelakuin apa aja deh buat nebus kesalahan gue. Serius.
Gue rela ngelakuin apa aja buat lo. Ya. Mau kan maafin gue? Biarpun norak, tapi cuma Aksan.
Yang rela ngelakuin apa pun buat gue.
Kamu ngapain di situ? Kata Bibi, kamu kan suka bunga matahari. Tuh, depan kamar kamu.
Aku udah buatin taman kecil, bunga matahari semua. Ya kan siapa tahu nanti setiap pagi, setiap sore kamu
Mandangin tuh bunga, bisa kan tinggal buka jendela. Lihat deh taman kecil itu. Itu buatan aku sendiri loh.
Lia, kamu ngapain sih ngelakuin ini semua?
Aku kan selalu jutek sama kamu. Aku juga gak pernah ramah sama kamu.
Sama saudara kan kita harus.
Kan? Lia, aku boleh nggak minta sesuatu dari kamu?
Aku mohon, tolong jangan rebut Gilang dari aku.
Karena buat aku dia tuh berarti banget.
Dan dia satu-satunya cowok yang aku benar-benar sayang.
Dan selama ini aku benar-benar sedih harus ninggalin Gilang.
Tapi ini semua gara-gara penyakit aku, Lia.
Aku harus berjuang keras untuk melawan penyakit aku.
Hanya untuk bisa ketemu Gilang lagi.
Aku bener-bener gak nyangka kalau Mercy udah ngianatin aku.
Dia nggak pernah nyampein surat aku ke Gilang.
Ya mungkin karena itu Gilang marah sama aku karena aku ninggalin dia tanpa alasan.
Jadi Gilang udah tahu semuanya.
Ya syukurlah semuanya udah terbongkar.
Tapi aku masih takut banget kalau perasaan Gilang udah berubah.
Karena udah ada kamu.
Tenang aja, Tak.
Aku tuh sama Gilang gak ada hubungan apa-apa kok.
Ya walaupun akrab, kita tuh nggak lebih dari sahabat.
Lia, makasih ya. Selama ini aku udah salah sangka sama kamu.